Ojek sampai sekarang belum direstui pemerintah sebagai alat transportasi publik.
Namun ojek sudah ada di Indonesia sejak puluhan tahun lalu.
Ojek di Jakarta pertama kali muncul menggunakan sepeda dan beroperasi di Tanjung Priok.
Kala itu, angkutan seperti bemo dan becak dilarang masuk area pelabuhan.
Ini menjadi kesempatan bagi mereka yang memiliki sepeda untuk langsung menawarkan jasa membonceng penumpang.
Menurut WJS Purwadarminta, ojek adalah sepeda yang ditaksikan.
Hal ini mengacu pada kondisi sebelum Perang Dunia Kedua yang masih mengandalkan sepeda sebagai alat transportasi.
Seiring berkembangnya zaman, para pengojek berganti kendaraan menggunakan sepeda motor.
Semakin luas aktivitas mengojek dan terbilang jadi sarana transportasi baru pada saat itu.
Para penumpang ojek pun semakin banyak.
Ojek memang memudahkan mobilitas warga.
Dan dianggap mampu menembus kemacetan.
Tetapi kehadirannya bertentangan dengan peraturan lalu lintas.
Mantan Gubernur Jakarta Ali Sadikin sempat mengatakan bahwa ojek bukan jenis angkutan massal di Jakarta.
Walau begitu, eksistensi ojek masih ada hingga kini.
Bahkan sekarang, para pengojek telah menggunakan aplikasi berteknologi canggih untuk mencari penumpang dan meraih pendapatan yang besar.